Di kawasan SCBD Jakarta Pusat berdiri sebuah bangunan kos mewah bernama Tri Tri.
Uniknya, kos yang berdiri di atas lahan seluas 350 meter persegi dengan luas bangunan 800 meter persegi ini mengusung konsep arsitektur bergaya Jepang.
Tri Tri merupakan karya perusahaan arsitektur Broadgate.
Hunian kos ini memakan waktu 6 bulan dalam perencanaan dan 2 tahun pembangunan.
Hai, selamat siang, Mbak Grace.
Kita boleh masuk?
Nah, biasanya kalau aku mikirin hunian kos tuh mikirnya dengan bangunan yang padat, tapi ini begitu masuk kita langsung disambut dengan courtyard yang luas.
Lalu juga nyaman begitu. Bisa tolong ceritakan konsep di balik courtyard ini itu seperti apa?
Oke, kita mendesain bermula dari keinginan klien untuk membuat kos-kosan berstandar rumah tinggal dengan standar yang baik.
Jadi yang pertama yang paling penting itu bagi
Kita adalah layout.
Jadi ketika mendesain kos-kosan ini, bangunan kos-kosannya kita perhatikan tidak mepet tetangga kiri kanan, dan di tengah kita berikan ruang untuk bernafas, yaitu courtyard ini sebagai center of attention.
Jadi ketika orang masuk langsung melihat ada greenery di sini, jadi itu lebih menarik.
Saya juga bisa melihat banyak sekali elemen-elemen kayu yang terekspos.
Apakah itu juga menjadi bagian dari konsep pembangunan kosan ini?
Iya, betul. Jadi konsep pembangunan kos-kosan ini kan Japanese style.
Tapi kita tidak mentah-mentah menerapkan Japanese style itu.
Kita mengambil unsur-unsur intinya dari Japanese style itu kan kesederhanaan, tapi indah.
Jadi kita memakai material-material alam yang berhubungan dengan alam, karena Jepang kan sangat erat kaitannya dengan alam.
Lalu kita memakai warna-warna yang earth tone, yang natural.
Ketika masuk, orang tuh merasa nyaman.
Karena itu yang paling penting untuk sebuah hunian ya.
Menurut Grace, estetika arsitektur Jepang mengusung kesederhanaan dan kepolosan untuk menciptakan ketenangan batin bagi penghuninya.
Courtyard yang diisi dengan pepohonan memberi bentuk simetris yang dapat menciptakan keseimbangan dalam bangunan.
Ini bahkan koridornya aja.
Terkesan sangat rindang karena ada pepohonan ini ya.
Dan selain dari itu aku juga lihat ada pencahayaan alami.
Ini dari skylight.
Skylight di atas courtyard ini dari kaca tempered ya.
Jadi sinar matahari masuk, tapi ketika hujan air tidak sampai ke dalam.
Lalu skylight ini kita buat supaya udara yang panas dari area koridor di tengah ini naik dan terbuang ke atas.
Jadi kalau diperhatikan di bawah skylight itu ada kisi-kisi.
Jadi itu untuk udara keluar.
Jadi koridor ini selain terang juga ventilasinya baik.
Sifat arsitektur Jepang juga dapat ditemukan dalam setiap kamar di Tree Tree.
Ada berapa kamar dan berapa lantai di Tree Tree ini?
Di Tritri ini ada total 25 kamar, 4 lantai.
Ini salah satunya.
Ini salah satunya.
Yuk, silakan masuk.
Wah, ini bentuknya tatami ya berarti.
Semuanya di bawah.
Mbak Grace, ini aku lihat banyak elemen kayu juga dalam kamar, tapi warna kayunya berbeda.
Kalau di luar lebih gelap, di dalam lebih terang.
Kenapa seperti itu?
Kita sengaja untuk memberikan kontras.
Jadi di luar gelap, di dalam terang.
Kenapa di dalam yang terang?
Karena ya kebanyakan orang lebih suka tinggal di lingkungan yang terang.
Ini aku lihat cara style tempat tidurnya tatami atau di lantai identik dengan budaya Jepang seperti itu.
Kenapa tatami Jepang seperti ini?
Karena ini luas kamar ini 18 meter persegi, nggak terlalu besar.
Jadi kita memanfaatkan built-in furniture seperti ini supaya banyak storage yang dapat terpakai gitu.
Jadi nggak ada koridor-koridor sempit gitu.
Ada berapa tipe kamar di sini?
Di sini ada 4 tipe kamar.
Yang pertama itu standar.
Yang kedua itu deluxe.
Yang ketiga itu etik yang di bawah atap.
Dan ini yang paling besar ini penthouse.
Wah, penthouse ini dapet pantry, dapet kitchen space.
Kelebihannya dia ada pantry sendiri, private.
Walaupun kita di setiap lantai ada dapur bersama.
Tapi untuk khusus penthouse ini, kita namakan penthouse karena ya penghuninya tidak perlu untuk keluar lagi kalau mau masak.
Jadi lebih memberikan kenyamanan.
Luas kamar penthouse ini berapa?
Kamar tidur, toilet, dan dapur.
Semua kamar udah ada kamar mandi di dalam.
Betul, semuanya en suite.
Material wood plastic composite atau campuran antara kayu dan plastik banyak digunakan untuk mempermudah perawatan karena aman dari rayap dan tidak perlu dicat ulang.
Penggunaan elemen kayu juga bermanfaat untuk menjaga kesederhanaan dan menciptakan kenyamanan bagi penghuni.
Yang pasti aku ngerasanya sih nyaman sih. And itu juga pas baru masuk pun kelihatan filosofi desainnya itu adalah
Kayak tatami style Jepang gitu. Kalau kamu kayak ke onsen di Jepang atau ke hotel-hotel yang lokal di Jepang yang bukan di Tokyo gitu, mirip banget kayak gitu sih.
So emang lebih nyaman and definitely unik.
Kos Tritri juga dilengkapi dengan beragam fasilitas seperti ruang olahraga dan dapur yang dapat digunakan secara komunal.
Harga kamar kos di Tri Tri mulai dari

hingga sembilan lima juta rupiah
Juta rupiah.
Interior desain yang sederhana, bentuk bangunan yang simetris, dan penggunaan material serta warna-warna alami.
Dapat menciptakan keharmonian dalam bangunan yang hanya bisa ditemukan dalam gaya arsitektur Jepang.
Karmel Mursalim, Arif Yunan, Jakarta.